Kita awali CNN Indonesia Newsroom kali ini dari pemilihan Ketua Umum PSSI.
Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan terpilih menjadi Ketua Umum PSSI dalam Kongres Luar Biasa 2 November 2000.
Muhammad Iriawan terpilih menjadi Ketua Umum PSSI dalam Kongres Luar Biasa Sabtu siang.
Sekretaris Lemhanas ini menang mutlak dengan meraih 82 dari 85 suara.
Tiga suara yang tidak memilih Iwan tercatat tidak sah.
Ia pun bersaing dengan 9 kandidat lainnya.
Namun saat kongres berlangsung hanya tersisa Arif Putra Wicaksono dan Rahim Soekasah.
Lantaran calon lainnya mengundurkan diri.
Sementara itu Iwan Bule mengaku bersyukur dengan kemenangannya ini.